Terima kasih Anda masih bersama kami.
KPK menggeledah rumah dinas Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo di daerah Jakarta Selatan.
KPK belum memerinci alat bukti apa yang ditemukan dari penggeledahan tersebut.
KPK diketahui sedang menyelidiki kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian.
KPK sudah meminta keterangan sejumlah orang terkait kasus di kementerian yang saat ini dipimpin Syahrul Yasin Limpo itu.
Untuk mengetahui perkembangan lebih lanjut terkait dengan penggeledahan rumah dinas Menteri Pertanian,
Kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama Dito.
Apakah petugas KPK, para penyidik KPK masih berada di lokasi?
Dan artinya sudah berapa lama yang tampak selama Anda di sana, kegiatannya apa saja?
Ya, halo, selamat malam Putri. Dapat kami informasikan bahwa tim KPK saat ini masih berada di rumah dinas.
Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo yang berada di Jalan Widya Chandra 5 nomor 28 yang ada tepat di belakang saya ini.
Dan memang ketika informasi beredar ya bahwa saat ini sedang terjadi ada giat KPK sejak pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Hingga saat ini pukul 20 lewat 20 menit kurang lebih atau sekitar lebih dari 3 jam, tim penyidik KPK masih terus berada di dalam.
Adapun tadi kita melihat bahwa ada sejumlah kendaraan keluar masuk dalam rumah rumah dinas dari Syahrul Yassin Limpo itu sendiri.
Dan tadi saya sempat mengintip juga di balik pagar ini sendiri, apa saja aktivitasnya.
Dan memang kita melihat bahwa ada sejumlah petugas KPK yang menggunakan rompi KPK, mereka melakukan pemeriksaan atau penggeledahan pada mobil yang terparkir di garasi rumah dinas Syahrul Yasin Limpo itu sendiri.
Memang kita belum melihat ada pihak KPK yang keluar membawa barang-barang atau barang bukti apa.
Tapi justru kami tadi melihat ada mobil KPK yang mengantarkan sebuah alat yang kami duga adalah.
Sebagai alat penghitung uang dan kemudian dibawa masuk ke dalam rumah dinas itu sendiri.
Dan kita masih belum tahu apakah untuk apa tujuan alat itu nantinya akan digunakan.
Sementara itu juga Putri dapat kami informasikan tadi sekitar pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Tadi kami juga melihat ada pihak yang kami duga adalah merupakan kuasa hukum dari Syahrul Yassin Limpo.
Dia tadi sempat diizinkan untuk melewati pagar dan tadi kami juga melihat bahwa dia sempat berbincang dengan tim KPK.
Tapi memang tidak diizinkan.
Untuk masuk ke dalam lokasi rumah dinas itu sendiri.
Dan kemudian beberapa saat dia terus kemudian keluar lagi.
Tapi ketika kami berusaha menanyakan informasi lebih lanjut.
Memang pihak yang kami duga merupakan adalah kuasa hukum dari Syahrul Yassin Limpo sendiri.
Tidak mau memberikan keterangan dan hanya mengatakan nanti, nanti, nanti, nanti saja.
Sampai akhirnya kami berusaha mengejar, meminta keterangan.
Dia tetap bersikeras tidak ingin memberikan keterangan.
Sementara itu mungkin sebagai tambahan Putri dapat informasikan bahwa saat ini KPK sedang menyelidiki.
Kasus dugaan korupsi yang terjadi di Kementerian.
Pertanian yang dipimpin oleh Syahrul Yassin Limpo itu sendiri.
Nah, kasus ini sendiri merupakan pengembangan atau tindak lanjut dari laporan masyarakat.
Yang diterima pada bulan Januari 2020.
Sehingga memang sudah kurang lebih dari 9 bulan.
Pihak KPK menyelidiki dugaan kasus korupsi ini sendiri.
Adapun Syahrul Yassin Limpo sendiri pernah dipanggil untuk memberikan keterangan pada bulan Juni lalu.
Di mana dia sempat mangkir sebanyak dua kali.
Dengan alasan bahwa dia masih harus mengikuti kegiatan kenegaraan.
Di antaranya adalah aktivitas di G20.
Adapun juga akhirnya Syahrul Yassin Limpo sendiri diperiksa pada hari Senin tanggal 19 Juni.
Dan pada saat itu dia mengatakan bahwa dia akan kooperatif terhadap upaya hukum yang saat ini tengah dilakukan oleh KPK itu sendiri.
Dan mengatakan bahwa memang dia akan selain juga kooperatif juga akan tunduk pada hukum.
Kita kembali ke Anda, Putri.
Baik, Arya Dita Utama, kami tunggu terus perkembangan terbaru dari lokasi.